Saya tidak memiliki kemampuan untuk bisa melakukan klarifikasi terkait dengan semua tuduhan-tuduhan yang disampaikan oleh Bung Ferdinand.
Tapi instrumen kekuasaan tidak dipakai oleh untuk pemenangan politik.
Berkali-kali saya memberikan jaminan bahwa tidak akan mungkin pemerintah atau negara mengintervensi proses hukum terkait dengan menjatuhkan hukuman kepada ADP.
Percaya nggak Bang Ferdinand?
Saya mau bilang begini, kalaulah saya diutus untuk bisa menjadi mewakili kemudian mubahalah dan bersumpah atas nama Allah, saya mau.
Saya tidak bercanda.
Bahwa negara tidak.
Tidak terlibat maupun pemerintah. Saya mau memberikan jaminan kepada teman-teman dan publik Indonesia.
Karena itu saya bilang kita mesti memberikan pembelajaran kepada rakyat Indonesia bahwa proses ini sedang.
Apa artinya tudingan, narasi seperti
Adinda tanya kepada saya.
Iya, aroma Anda ketika Anda mengatakan bahwa ini prosesnya prudent, imparsial, tapi kemudian ada tudingan seperti yang dikatakan Bang Ferry.
Namanya juga tudingan.
Kalau tudingan, saya hanya mau bilang bahwa tidak ada pemerintah maupun presiden maupun istana ataukah jajaran di bawah nggak ada urusannya.
Oke, Bang Ferdinand, Anda percaya?
Sampai sumpah-sumpah sekali nih Bang Ali.
Iya, saya mau bilang seperti
Kami tidak bisa mempercayai itu.
Kenapa? Ada dasarnya.
Kenapa kami menyuarakan bahwa ini adalah ketidakadilan?
Pertama adalah kenapa Ahmad Dhani ini kasusnya diproses selancar menggunakan jalan tol.
Dan sementara kasus-kasus lain yang sama bahkan lebih keras daripada apa yang dilakukan oleh Ahmad Dhani.
Tetapi karena kebetulan mereka ini adalah pendukungnya Pak Jokowi.
Kemudian kasusnya itu entah di mana sekarang, menaik kapal selam menyelam ke dasar laut, kita tidak tahu.
Contohnya banyak sekali.
Kasus Ade Armando sudah dilaporkan.
Bahkan sudah sempat kabarnya mendapat predikat tersangka.
Ade Armando pendukung Jokowi.
terus guntur romli
saya tidak tahu
Kemudian Denis Regar.
Kenapa tidak tahu?
Faktanya di media sosial mereka itu kan adalah pendukung pemerintah, pendukung Jokowi.
Yang kasus-kasus yang dilaporkan terhadap mereka itu sampai sekarang tidak jelas rimbanya.
Dan inilah yang kemudian membuat kami menyimpulkan ini ada ketidakadilan.
Andaikan kasus ini juga diproses, maka narasi ketidakadilan itu tidak ada,
Maka kita akan melihatnya, oke, proses penegakan hukumnya berlangsung dua arah.